Persidangan besok ditunda dulu ya.
Ibu sedang sakit.
Itu tanah milik saya, surat milik saya.
Tapi kamu udah menjualnya ke ayah.
Bang. Saya tidak pernah menjual.
Rumah itu. Yang mulia, sertifikat.
Atas nama saya. Saya hanya meminjam.
Ketinggian 1 kali 2 meter untuk kuburan.
Ibu udah, ya kan Bang? Iya. Ribet banget sih dari tadi. Astagfirullahaladzim. Kalian durhaka! Kalian durhaka! Durhaka! Ibu, Ibu, ini Pak Saud.
Beliau memang pengacaranya Salim.
Tapi sekarang beliau ingin menawarkan diri.
Menjadi pengacara kita, Bu.
Saya ikhlas ingin membantu Ibu.
Saya tidak tega.
Melihat seorang ibu didurhakai.
Apalagi ibu tidak didampingi pengacara.
Izinkan saya untuk membantu Ibu.
Dalam hal ini.
Kata Pak Saud ini.
Kita membutuhkan saksi kunci.
Dan saksi kunci yang kita punya.
Hanya Pak Komarudin yang memegang surat jual beli tanah kita.
Aku anak ibu. Aku berkewajiban untuk membela ibu.
Kamu cuma melawan aku.
Kakak berani melawan ibu. Berani memperkarakan ibu ke pengadilan.
Kenapa aku harus takut melawan kakak demi membela ibu?
Ini anak ya, emang pengen diajar?
Bu Hajah harus banyak istirahat dan jangan banyak berpikir yang berat-berat.
Tapi dok, kebetulan besok ibu ada jadwal sidang ke pengadilan.
Sebaiknya kalian harus mengajukan surat penundaan sidang pengadilan.
Karena kalau dipaksakan saya khawatir kondisi Ibu Hajah akan semakin memburuk.
Dan kata dokter, jika ibu besok dipaksa datang, akan berbahaya bagi kesehatannya.
Apa peduliku? Yang penting urusan rumah ini harus cepat selesai.
Iya. Apalagi kalau sampai ibu mati.
Itu malah lebih bagus. Jadi urusan rumah ini cepat beres.
Ibu itu ibu kandung kamu.
Dia yang melahirkan kamu, melahirkan kita.
Kamu betul-betul keterlaluan.
Kamu ini anak kandung.
Aku saja sebagai menantu aku sangat menghargai ibu.
Dan aku anggap itu sebagai ibu kandung aku sendiri.
Ini kamu tega sekali bicara seperti itu.
Yang tega itu ibu.
Coba kalau dia nggak keras kepala.
Nggak perlu sampai ke pengadilan.

keluar keluar keluar
Ngapain sih di sini? Keluar, keluar, keluar. Orang aja. Pergi.
Sidang perdata hari ini dinyatakan dibuka.
Saya merasa dibohongi dan ditipu oleh mertua saya sendiri.
Rumah dan tanah yang jelas-jelas adalah milik saya.
Sertifikatnya atas nama saya.
Dikuasai oleh mertua saya yang mulia.
Untuk itu, saya memohon keadilan pada pengadilan ini.
Saya menuntut ganti rugi sebesar Rp1 miliar.
Dan lebih dari itu, saya mohon Yang Mulia perintahkan mertua saya.
Kakak ipar saya, adik ipar saya untuk segera meninggalkan rumah saya itu, yang mulia.
Saya ini bukan anak yang durhaka.
Saat ini saya benar-benar kecewa terhadap ibu saya.
Ternyata ibu saya itu keji dan juga kejam.
Karena dia ingin merebut rumah dan tanah milik suami saya.
Dan saya tegaskan sekali lagi bahwa suami saya tidak pernah sedikit pun menjual tanah dan juga rumah miliknya kepada ayah saya.
Bahkan dia meminjamkan sertifikat rumahnya kepada ayah saya.
Dan sepeninggal ayah saya, beliau malah menguasai tanah dan rumah itu.
Bahkan menuliskan di wasiatnya.
Seolah-olah tanah dan juga rumah itu sudah dia beli dari suami saya.
Pak Hakim, apa yang dikatakan anak dan menantu saya itu tidak benar, Pak Hakim.
Mereka memfitnah almarhum suami saya.
Mereka telah memfitnah saya.
Mereka menzolimi orang tua mereka sendiri, Pak Hakim.
Berhubung tergugat jatuh pingsan lagi dan salah satu saksi tidak dapat hadir.
Maka sidang ditunda.
Kuat bang, beres.
Kalian pergi dari sini.
Bu, ibu yang pergi dari sini.
Dasar orang tua.
Bawa kedua anakmu dan menantumu itu sekalian.
Pokoknya selama rumah ini dalam masa persidangan.
Jangan ada yang tinggal di sini.
Salim, jangan mentang-mentang kamu bawa preman.
Terus kamu bisa sewenang-wenang ya sama ibu.
Lagi pula aku nggak takut.
Maisaro, gak usah sok jadi jagoan deh kamu.
Mendingan bawa ibu dari sini daripada nanti ada yang disakitin.
Kalau ibu pergi dari sini,
Kamu tinggal di mana, Kak?
Terserah. Tinggal aja di kuburan ayahmu sana.
Salim, kamu benar-benar keterlaluan.
Saya tidak akan biarkan siapa pun yang menyakiti ibu mertua saya. Hajar dia!
Mas Mukhtar, aku udah dapat hasil visumnya dari dokter.
Kalau gitu aku segera ke kantor polisi ya.
Kak Saroh, biar aku aja yang kantor polisi.
Yaudah ya, Bu.